Tuan rumah Piala AFF U19 2018, Indonesia, ini berhasil melaju ke babak semifinal.
Sekalipun kalah melawan Thailand, Indonesia telah mencetak kemenangan beruntun dalam pertandingan lain di babak penyisihan.
Bintang sepak bola muda Egy Maulana Vikri bersedia turun untuk pertama kalinya di AFF U19 tahun ini dalam laga semifinal melawan Malaysia.
Saya ajak Anda untuk lihat seperti apa jejak Indonesia dalam AFF U19 di tahun ini.
Ini yang pertama, jejaknya Timnas Indonesia dipercaya sebagai tuan rumah tahun ini 2018 sebagai tuan rumah turnamen Piala AFF U19.
Turnamen ini berlangsung sejak 1 hingga 14 Juli 2018.
Jadi sudah berlangsung babak penyisihannya.
Timnas Indonesia yang dijuluki Garuda Nusantara ini masuk dalam babak atau masuk dalam grup A di babak penyisihan yang sebelumnya sudah mengalahkan.
Thailand, kemudian ada Vietnam, ada juga Singapura, ada Laos, dan ada Filipina di sana kalau tidak salah.
Jadi sudah mengalahkan ini dan akhirnya sekarang masuk di babak semifinal melawan Malaysia.
Dan berikutnya ini dia babak penyisihannya, kita breakdown lagi sebelum-sebelumnya yang sudah dilakukan oleh timnas U19 Indonesia.
Timnas Indonesia ini mengecap kemenangan di pertandingan pertamanya.
Indonesia pertama kali menang tipis atas Laos 1-0 dalam pertandingan di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur pada Minggu 1 Juli 2018.
Kemudian ini kita lihat Indonesia 4, Singapura 0.
Timnas Indonesia meraih kemenangan yang justru lebih spektakuler, yakni 4-0 melawan Singapura di tanggal 3 Juli waktu itu.
Kemudian pertandingan selanjutnya, lagi-lagi Indonesia berhasil menggolkan atau mencetak 4 gol.
Namun gawang Indonesia kebobolan ya.
Ini untuk pertama kalinya karena kalau kita lihat di sini 0, di sini 1.
Jadi kebobolan untuk pertama kalinya saat melawan Filipina waktu tanggal 5 Juli kemarin.
Dan selanjutnya di pertandingan lain, Indonesia melawan Vietnam.
Ini kembali menang, melanjutkan kemenangan beruntun melawan Vietnam.
Jadi kalau kita lihat di sini, Indonesia sudah menempati posisi runner up dalam babak penyisihan grup A.
Jadi sebenarnya walaupun tidak bertanding atau kelihatannya memang kalah begitu ya.
Tapi walaupun kalah sudah mendapatkan posisi runner up.
Tapi ketika Indonesia mampu mencetak gol satu, ini menjadi tiket untuk Indonesia untuk melaju ke babak semifinal.
Dan dalam pertandingan ini, jadi grup A, akhirnya timnas Indonesia lah yang akhirnya maju di babak semifinal.
Dan selanjutnya ini dia.
Semifinalnya nanti tanggal 12 Juli 2018 Indonesia sebagai runner up grup A berhadapan dengan juara grup B yakni Malaysia.
Kemudian ini ada Thailand yang akan juga berhadapan dengan runner up grup B yakni Myanmar.
Jadi pemenangnya nantinya akan bertemu di babak final.
Siapa pemenangnya kita harus tunggu.
Dan untuk pertandingan malam ini, Timnas Indonesia dilengkapi oleh kembali lagi nama Egy akhirnya muncul.
Bintang muda Egy Maulana Fikri yang baru saja pulang dari Polandia.
Meresmikan kontraknya dengan klub Lechia Gdansk.
Dan Egy ini berpeluang untuk mengikuti pertandingan malam ini melawan timnas Malaysia.
Dan Egy sudah mengaku dalam kondisi prima, sudah siap.
Egy sudah mengikuti.
Jadi jika diizinkan dia akan membela nama Indonesia dan bertanding melawan Malaysia.